Suatu ketika di suatu tempat di Kutub Utara, hiduplah Saint Nicholas alias Santa Claus.
Baiklah, dia masih melakukannya dengan Nyonya Claus, peri, dan rusa.
Santa Claus melakukan kebiasaannya, sibuk mengatur hadiah dengan bantuan perinya.
Tetapi kali ini Natal akan berbeda.
Santa sendiri akan mendapatkan hadiah yang sangat istimewa.
Pada malam yang dingin, rusa kecil yang manis lahir.
Namanya adalah Rudolf.
Tetapi rusa kecil ini tidak seperti rusa yang lainnya.
Dia dilahirkan dengan hidung merah bercahaya.
Rudolf tidak bisa melihat mengapa dia istimewa.
Apa kalian lihat Rudolf?
Hidungnya aneh sekali.
Sangat terang dan merah seperti badut.
Dan itu sangat besar.
Tidak ada rusa yang memiliki hidung mengkilat bulat besar.
Lihat betapa lucunya dia.
Semua rusa mengolok-ngolok hidung Rudolf.
Tidak menyadari bahwa itu membuat Rudolf merasa sangat buruk.
Rudolf selalu sedih karena dia merasa berbeda dan tersisih.
Mengapa aku harus memiliki hidung merah yang terang?
Semuanya hanya mengolok ngolokku.
Tidak ada yang ingin bermain denganku.
Aku bukan siapa-siapa.
Tapi Rudolf akan segera tahu bahwa ini juga adalah anugerah.
Malam itu sebenarnya malam Natal.
Santa Claus mengumpulkan rusa-rusa betina untuk terbang keliling dunia.
Peri-peri bekerja keras.
Beberapa membersihkan salju.
Sementara beberapa yang lain.

Dan memeriksa daftar anak-anak nakal dan juga baik.
Oh, oh, oh, baiklah semuanya.
Kita tidak punya banyak waktu tersisa sebelum kita harus pergi.
Ya, ya, ya, mereka semua sudah bersiap siap.
Sudahkah kau menyisir jenggot dan rambutmu?
Aku, ya, aku bersiap untuk melakukan hal itu.
Jangan khawatir, tidak akan lama bagiku.
Suamiku tercinta, kau hanya punya beberapa menit lagi.
Dan juga setiap tahun kita harus membuat setelan itu semakin besar dan besar.
Saat itu, Peppermint Sticks, peri paling bijaksana Santa, berlari menghampirinya.
Terlihat sangat khawatir dan juga cemas.
Santa, Nyonya Claus, aku punya kabar buruk.
Sepertinya ada kabut tebal di seluruh dunia.
Begitu tebal, bahkan mata rusa kita sendiri mungkin sangat sulit untuk melihat.
Oh ya ampun, ini tidak baik.
Aku harus memberikan semua hadiah ini malam ini.
Semua anak di dunia ini sedang menunggu hadiah itu.
Apa yang bisa kita lakukan? Aduh!
Kita harus memikirkan sesuatu.
Kita tidak bisa hanya duduk di sini.
Adakah yang bisa membantu?
Bisakah kita memasang lampu di depan?
Tidak, lampu akan padam.
Mungkin kita bisa menempatkan rusa muda di depan.
Mata mereka mungkin bisa melihat menembus kabut.
Walaupun mereka muda, kabut ini terlalu tebal bagi siapa pun untuk bisa melihat.
Ya, baiklah kalau kau memang punya rencana.
Aku pikir aku mungkin telah menemukan solusinya.
Rencana apa yang kau miliki untuk malam ini?
Aku harap kau tidak ada pekerjaan.
Tidak ada yang istimewa, Santa.
Bagaimana kau tahu namaku?
Aku tahu semua nama rusaku.
Ada Dasher dan Dancer dan Prancer dan Vixen, Comet, Cupid, Dunder, dan Blitzen.
Rudolf tidak percaya Santa tahu semua nama-nama rusa.
Apa yang kau lakukan?
Tidak ada waktu untuk ini.
Apa yang kau pikirkan?
Tenang saja, istriku.
Rudolf akan membantu kita malam ini.
Maukah kau memandu keretaku malam ini?
Rudolf terkejut dengan tawaran Santa.
Dia tidak mengharapkannya.
Dia melihat rusa yang lain terkejut.
Begitu juga Nyonya Santa Claus dan Pepper.
Tapi Santa yakin akan rencananya.
Aku rasa aku tidak bisa. Aku tidak punya pengalaman.
Omong kosong, kau sempurna. Kami membutuhkanmu malam ini.
Siapkan dia, Pepper.
Pepper dan Nyonya Santa Claus mendandani Rudolph seperti rusa lainnya dan bersiap-siap.
Apa kau yakin dengan ini?
Ya, sayangku, aku punya perasaan baik.
Dia dan hidung merahnya yang terang akan membimbingku selamanya.
Semuanya siap untuk berangkat?
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu sebentar.
Keselamatan yang utama.
Ke teras atas, ke atas tembok.
Sekarang lari, lari, lari, lari semua!
Santa bergerak perlahan dan kemudian terbang ke.
Dia tidak yakin apa yang akan dia lakukan.
Rusa yang lain melihat ke arahnya.
Mereka semua menyadari betapa istimewanya Rudolf.
Dan merasa bersalah karena mengolok-ngoloknya.
Saat malam gelap, kabut menjadi lebih tebal.
Rudolf dan yang lainnya berjuang untuk dapat melihat ke depan.
Rudolf menoleh ke arah Santa Claus yang tersenyum manis padanya.
Sekarang, Nak, sekarang.
Saat kabut berada di titik paling tebal, Rudolf memejamkan mata dan hidungnya menyala merah terang.
Lebih cerah dari sebelumnya.
Itu menerangi jalan ke depan untuk Santa dan rusa yang lainnya.
Mereka bersorak untuk Rudolf dengan gembira.
Dengan bantuan hidung merah cerah Rudolf dan tentunya rusa-rusa yang lainnya.
Santa dapat memberikan setiap hadiah kepada setiap anak pada malam Natal.
Aku sudah bilang padamu, kan?
Kau spesial, anakku.
Kau tahu kau bisa selalu membimbing keretaku dengan hidungmu yang mengkilap.
Kau adalah hadiah Natalku.
Jadi, sekarang Rudolf akan selamanya memimpin kereta Santa.
Sepanjang malam, melalui kabut, melalui salju, Rudolf akan berada tepat di depan untuk membimbing mereka.
Bukankah itu luar biasa?
Rudolf yang dulu khawatir tentang hidungnya.
Sekarang menjadi istimewa.
Dan pada akhirnya, itulah yang membuatnya unik.
Jadi lain kali, ketika kalian melihat ke langit dan melihat kereta Santa sedang melintasi malam.
Lihatlah, apakah kalian bisa menemukan hidung mengkilap yang cerah dari Rudolf?
Karena dia pasti akan turun dalam sejarah.